Inilah rekaman video amatir dari warga yang menunjukkan detik-detik sebuah truk trailer disambar kereta api.
Di perlintasan Jalan Madukoro Semarang pada Selasa 18 Juli lalu.
Dalam video ini sempat terlihat adegan menegangkan di mana sang masinis kereta
Menyelamatkan diri di tengah kobaran api yang muncul akibat benturan gerbong loko.
Dengan kepala truk di tengah-tengah jembatan kereta.
Jumat pagi, sang masinis yang diketahui bernama Budi Winarno ini.
Menjalani pemeriksaan di unit Laka Lantas Polrestabes Semarang.
Untuk dimintai keterangan terkait penyidikan polisi mencari penyebab kecelakaan terjadi.
Dalam pemeriksaan, masinis mengaku sudah melakukan pengereman darurat.
Mendekati perlintasan itu ya 200 meteran. Sekitar berapa? 200? 200 meter. Itu kecepatan kemungkinan ya udah 50. Sekitar 50. Yang kanan ada, yang kiri ada. Ya, saya nggak tahu itu orangnya siapa atau petugas atau apa. Petugas atau orang umum.
Saya fokusnya ke truk yang
Berarti sebelum mendekati celana itu juga ada orang yang melambai juga itu ya?
Tapi saya sudah melakukan pengereman emergensi.
Sebelumnya, polisi telah meminta keterangan sopir dan kernet truk trailer.
Oleh polisi, hasil pemeriksaan secara menyeluruh nantinya akan dibawa ke gelar perkara.
Untuk menyimpulkan.
Dugaan penyebab terjadinya kecelakaan.
Jadi kami kan ada tahapan bahwa kaitan kami sementara ini dari.
Timah ya, sidik kelidik.
Kemudian kami nanti lanjutkan lagi penetapan tersangka.
Jadi setelah hasil dari pemeriksaan saksi-saksi maupun saksi ahli.
Jadi nanti kami ada tahapan penetapan tersangka.
Selain polisi, pihak Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Juga ikut terjun melakukan penyelidikan dengan menggelar olah TKP pada Jumat siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.